Lalu bagaimana kinerja APBN pada bulan Maret 2019?
Defisit anggaran pada kuartal 1 2019 yang mencapai 102 triliun rupiah ini merupakan hasil selisih dari pendapatan negara sebesar 350 triliun rupiah dan belanja negara sebesar 452 triliun rupiah.
Sementara itu, kalau kita melihat dari hasil penerimaan pajak sebesar 350 triliun rupiah tersebut, ini merupakan hasil dari penerimaan negara dari pajak sebesar 279,9 triliun rupiah dan penerimaan negara bukan pajak sebesar 70 triliun rupiah.